Ya, dan kemarin pemirsa, Presiden Joko Widodo meninjau lokasi bencana tsunami di pesisir Banten.
Presiden ingin melihat langsung penanganan korban dan pengungsi di sana.
Aksi Presiden Jokowi ini mendapat respon warganet.
Tagar Bersatu Kuat yang berisi ungkapan semangat bagi warga Banten.
Dalam menghadapi bencana menjadi trending topik kedua hari ini di Twitter.
3 hari pasca tsunami Selat Sunda, Presiden Joko Widodo meninjau langsung lokasi bencana.
Terbang menggunakan helikopter dari Bogor, Jawa Barat.
Presiden berkeliling ke sejumlah titik lokasi bencana.
Mulai Pantai Carita Anyer hingga puskesmas dan lokasi pengungsian di Labuan.
Selain melihat langsung kondisi warga,
Presiden ingin memastikan penanganan korban berjalan baik.
Hingga mengevaluasi pengadaan alat pendeteksi dini bencana.
Presiden juga tak lupa membagikan kegiatannya di Banten melalui akun Twitternya.
Selain reaksi atas kesigapan Presiden lewat tagar Indonesia Bersatu Kuat.
Sejumlah warganet juga mendoakan semoga proses evakuasi terus dilakukan.
Sehingga korban hilang bisa ditemukan dan korban luka-luka bisa diselamatkan.